Meski sudah diumumkan kasus pertama COVID-19 varian Omikron,
Pemerintah Arab Saudi tidak menutup perjalanan umroh bagi sejumlah negara termasuk Indonesia.
Hal ini disampaikan oleh Ketua Umum Serikat Penyelenggara Umroh dan Haji.
Syam Amir Syahya memastikan bahwa jemaah umroh asal Indonesia masih diperbolehkan masuk ke Arab Saudi.
Meski begitu, persoalan yang dihadapi calon jemaah umroh asal Indonesia sebenarnya bukan hanya kekhawatiran soal berbahayanya varian Omikron.
Namun juga ada dari regulasi pemerintah Indonesia itu sendiri.
Aturan pemerintah soal karantina mandiri usai pulang dari negara yang sudah terpapar Omikron adalah dari 7 sampai 10 hari.
Peraturan ini dinilai terlalu lama dan cenderung mengurungkan niat calon jemaah umroh yang akan berangkat tahun ini ataupun tahun depan.
Ketua Umum Serikat Penyelenggara Umroh dan Haji Syam Resfiadi Amirsyah.
Meminta pemerintah Indonesia untuk mempertimbangkan kembali aturan protokol kesehatan.
Agar harapan calon jemaah umroh.
Untuk berangkat ke Tanah Suci tak terkendala dengan regulasi yang ada. Kita bicara jemaah yang tertunda saja sejak tahun 2020 awal itu sampai saat ini sudah tersisa sekitar 60% saja jemaahnya, karena yang lain sudah mengundurkan diri dengan berbagai alasan. Ini menyebabkan kepersiapan kita juga mengecil dan harapan.
Untuk yang baru, terus terang saja mereka lebih berantusias karena memang sudah rindu sekali untuk berkunjung ke Arab Saudi dengan ibadah di sana.
Namun ya itu, kami khawatir sih pribadi saya saja bahwa dengan nambahnya masa karantina.
Kalau bila memang tergantung dengan masa cuti daripada calon umroh ini sendiri.
Ya tentunya akan menurun.